Ih, nggak ada kampak-kampaknya. Eh, salah, nggak ada kapok-kapoknya. Eh, Sultan.
Tasnya Sultan mana?
Oh, wow. Kok nggak ada? Eh, Bulawai, emangnya kamu taruh mana tasnya? Ya, Sultan taruh tasnya Sultan di sini.
Karena mereka ngambil tasnya Sultan. Siapa lagi kalau ndak mereka? Bisa jadi kan? Juga tuh. Kenapa Sultan? Pak Ustadz, tasnya.
Iya, Pak Ustadz, tas Sultan itu pasti diambil sama.
Ini setiap hari Pak Ustadz, setiap saat, setiap waktu Pak Ustadz.
Sinyo ke mana ya? Kita nggak tahu, Pak Ustadz. Iya, Pak.
Sana senang. Pakai nyanyi kelamaan. Mana-mana Senang. Tuyul. Ayo, ayo, ayo.
Akhirnya nggak percuma kita.
Sekarang mendingan kau yang buka.
Gua kan juragannya. Iya.
Eh, buka pelan-pelan pakai perasaan.
Waduh, mereka lagi.
Gak ada kapak-kapak.
Nggak ada kapok-kapok ini.
Tiada menjadi apa?
Oh, sepertinya ada itu.
eh gak ada pasti ada
Harus di dalam grogonya.
Pasti ini ada. Aduh. Iya. Ada kan?
Mamam tuh ular. Iya tuh. Kok takut sih? Ah, orang gelang kan, ini gelang kan.

Bangsawan, Mamski. Neng Aida.

Kayak suaranya Bu sama Sinyo. Ya, Pak Ustadz.
Pergi, pergi.

Dengan babinya.
Eh, babi.
Maksudnya.
Kagak pergi-pergi. Iya.
Juga kamu sini. Awas. Aduh, tolong. Babi, pergi gak? Gue melempar daun. Gue melempar daun. Yang bukan sendal gak? Aduh, aduh, aduh. Ya Allah.
Ngapain kalian di sana?
Kok mereka bisa di atas pohon?
Aduh, aduh, Pak Ustadz, selamatin putra bangsawan, Pak Ustadz.
Jadi begini Pak Ustadz, tadi Boim dikejar-kejar sama babi hutan.
Iya, Pak Ustadz.
Kamu dong. Sembarangan kalau ngomong.
Makanya jangan nakal.
Walah kan tuh.
Tasnya Sultan mana?
Kalian umpetin di mana?
Jujur aja kalian, nggak usah bohong deh, nggak usah ngeles.
Sejahil-jahilnya Boim.
Boim gak pernah ngumpetin barang orang.
Soib gak mungkin nyuri.
Jangan ngeles ya.
Pokoknya jangan ngeles.
Mana? Balikin tasnya.
Dari tadi kita itu dikejar-kejar sama babi hutan.
Kita itu nyasar ke tengah hutan. Tiba-tiba ada binatang buas, eh ternyata babi hutan.
Tapi bukannya kalian tadi ikut ngumpul?
Iya. Oh, betul tuh kan.
Apaan ikut ngumpul? Kita kan dari tadi dikejar-kejar babi hutan, Pak Ustadz.
Tadi kan ngumpul ya, Kak.
Yaudah gini aja, turunin ya.
Yaudah, yaudah, kalian turun, turun, turun.
tidak tidak tidak tidak
Aduh.
Ngapain nih Ban Boim?
Sakit tau gak badan gue.
Yang ada kamu tahu.
Satu, dua, tiga, loncat.
Aduh, aduh, aduh.
Ngapain ketawain si Nyo?
Aduh, tolongin kek, malah diketawain.
Jangan bisa ingkari.
Ayam lempar.
Jangan sembarang kalau ngomong ya.
Hei, woi, woi, woi, woi, woi, woi, woi.
Lo yang udah ngirimin kan? Lo yang ngirimin.
Kalau lu kagak berhenti, gue naik pitam nih.
Kalau gue naik pitam, lu berdua gue masukin penggilesan.
Eh, kalau Markona banyak yang suka, gue percaya.
Tapi kalau sampai Markona main laki-laki orang lain,
Gua kagak bakal percaya.
Tapi dulu ganggu istri saya, Pak Kiai.
Gua telan lu. Gua telan lu.
Astagfirullahaladzim.
Ada apa lagi sih, Pak?
Kita nih lagi misahin pertandingan bola, ribet amat.
Udah deh, bertemunya nanti lagi.
Saya ke sini mau tanya soal bingkisan.
Kemarin anak buah saya salah kirim bingkisan.
Bingkisan yang buat Markona.
Betul, Pak Kiai.
Tapi bukan Markona yang ada di sini, Pak Kiai.
Tapi Markona di kampung sebelah.
Dengerin lu.
Belum kering nih ludah gua nih.
Dengerin tuh makanya.
Lain kali kalau ada apa-apa tuh.
Seenaknya aja lo.
Forever setuju banget.
Jadi lu biang.
Gue mau ke dalam dulu.
Pistolnya kebalik.
Hei, kalian jangan mempertawakan aku ya.
Memangnya aku ini tidak pantas kayak polisi?
Itu ndak pantas jadi polisi.
Pantesan jadi polisi tidur. Aduh.
Nggak bakal mempan. Kalian tidak tahu ya, kalau pistol ini memang casingnya plastik, tapi pelornya.
Emangnya kayak berita-berita aja di TV.
Sultan minta untuk Om pergi dari sini, keluar angkasa dan tidak balik lagi.
Kurang ajar, ini namanya penghinaan. Rasakan Sultan.
Ke mana ya? Hah? Si bos satu itu. Bos berang-berang sawah. Aduh, biasanya ada di.
Sini pakai menghilang aja. Ya, ini dia nih. Ini begini nih, kalau bos Umbe biasanya kalau dia mewujudkan.
Sesuatu berbentuk B beneran.
Hahaha, dia suka begitu orangnya memang.
Iya. Ini dia, ini harus kutangkap.